Minggu pagi, Menteri BUMN Erick Thohir melakukan gladi kotor upacara ngunduh mantu.
Kaesang Erina yang akan digelar tanggal 11 Desember mendatang.
Ada dua tempat yang akan digunakan.
Lokasi pertama, rumah dinas Wali Kota Solo Loji Gandrung.
Sebagai tempat prosesi adat ngunduh mantu.
Serta Pura Mangkunegaran sebagai tempat tasyakuran.
Acara ngunduh mantu diawali dengan prosesi di Loji Gandrung.
Selanjutnya, kedua pengantin dan kedua orang tua diarak menuju Pura Mangkunegaran.
Menggunakan kereta kuda dengan menyusuri Jalan Slamet Riyadi Solo.
Yang nantinya juga akan digunakan warga beraktivitas di Car Free Day.
Ada 9 panggung hiburan rakyat yang nantinya berada di sepanjang jalan.
Yang akan dilalui kereta pengangkut kedua pengantin.
Tentu adat istiadat kita juga hormatkan di sini.
Jadi sini kan lebih tasakuran lah.
Jadi bukan sesuatu yang.
Kita merubah-merubah adat istiadat yang kita sudah pahami dan hormati.
Dan seperti yang saya sudah sampaikan.
Bagaimana acara ini juga melibatkan masyarakat.
Sementara itu, pihak Pura Mangkunegara memastikan.
Pelaksanaan tasyakuran oleh keluarga Presiden Joko Widodo.
Tidak menyalahi aturan adat.
Meskipun Kaesang bukanlah keluarga Trah Mangkunegaran.
Kalau untuk penghadapannya itu sudah nanti bisa lihat langsung ketika acara. Tapi.

Di Mangkunegaran itu memang tidak ada adat.
Jadi prosesi adat sama sekali tidak di Puro Mangkunegaran.
Terutama di Loji Gandrung seperti yang sudah disampaikan Bapak Menteri.
Jadi di sini hanya tasyakurannya.
Ada dua sesi undangan, yaitu pada pagi hari sekitar pukul 10 WIB.
Untuk masyarakat umum dan malam hari untuk tamu VIP dan VVIP.
Menurut Erick Thohir, hal ini untuk mengantisipasi kapasitas tempat.
Agar tidak terjadi kerumunan massa.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.